Kesadaran akan pentingnya memelihara kesehatan.
Menginspirasi seorang pemuda asal Kediri untuk membuka kafe hidroponik.
Di kafe ini pengunjung bisa merasakan sajian sayur dan buah organik.
Dalam bentuk jus yang segar dan menyehatkan.
Kafenya pun kini dibanjiri oleh pengunjung. Kafe hidroponik ini berada di Jalan Budaya Cipta, Desa Sukorejo, Kecamatan Ngasem, Kabupaten Kediri. Yogi Pamung.
Kembangkan di halaman rumahnya yang tidak terlalu luas. Dengan ketekunannya, tidak butuh waktu terlalu lama, ia pun berhasil menanam berbagai jenis sayuran, di antaranya pakcoy.
Kalian, seledri, mint, pagoda, dan selada.
3 tahun berselang, Yogi akhirnya membuka sebuah kafe.
Yang menunya berasal dari kebun hidroponik yang ia kembangkan.
Dan buah buahan yang ia datangkan dari kebun hidroponik di Kota Malang.
Dengan mendirikan kafe ini, selain memanfaatkan hasil kebunnya.
Yogi juga ingin memberikan tempat nongkrong yang nyaman.
Dengan menu sehat kepada para pengunjung.
Di awalnya sebenarnya saya ingin menambahkan suatu nilai kesehatan.
Terus ingin menarik mindset seseorang yang biasanya makan makanan yang berlemak.
Dan tidak minuman yang tidak teratur, dan makanan yang kurang buah.
Nah, kita berikan solusi dengan jus hidroponik.
Dari 9 menu minuman campuran aneka sayur dan buah buahan yang ditawarkan.
Menu jus campuran antara daun pagoda, mint dan buah naga menjadi favorit pengunjung.
Saya tertariknya itu.
Karena dia itu menggunakan bahan-bahan organik.
Tanpa menggunakan bahan-bahan kimia apa pun.
Entah itu dari gula yang biasa aja itu nggak pakai.
Jadi bisa meminimalisir kayak diabetes atau penyakit yang lainnya.
Dengan rasa jus yang segar dan menyehatkan.
Kafe hidroponik mulai banjir order.
Hingga 500 botol jus hidroponik dalam kemasan.
Habis diserap pasar per minggunya.
Dalam sehari, kafe hidroponik ini bisa menghabiskan.
Fadli Rahmawan, Kediri.